Anda masih bersama kami di Newsroom.
Dalam kunjungan kerjanya ke Sumatera Utara,
Presiden Jokowi meresmikan Terminal Amplas di Medan.
Dalam kesempatan itu, Presiden menekankan pentingnya peran transportasi publik.
Di semua kota di luar Jakarta tidak ada yang namanya transportasi massal.
Dulu janjian kita dengan Pemprov Palembang.
Itu kita bangun dari airport ke venue Asian Games.
Setelah itu Pemprov mau meneruskan lagi.
Kalau nggak diteruskan itu nggak akan laku.
Karena rutenya tidak komplit, pendek gitu.
Terus ini ada yang Bandung.
Minta, ada Surabaya minta, tapi komitmennya harus.
kalau tidak kita harus
Kalau enggak nanti.
Kalau sini belum pernah di Medan.
Gimana? Juga macet aja nggak ada permintaan.